Halo Pak Awaludin. Halo Mbak Desi. Ini sedang mantau apa ini Pak?
Ini sedang mantau pergerakan pesawat, pergerakan penumpang.
Jadi kita lagi di posko siaga angkutan Natal Tahun Baru.

Oke, persiapannya sendiri seperti apa Pak untuk Natal tahun baru kali ini?
Persiapan itu pertama kita lakukan untuk pemastian infrastruktur dan fasilitas.
Kemudian kita review semua SOP terhadap koordinasi antar stakeholders di operasi bandar udara.
Terus kami juga memastikan kesiapan dan kecukupan personil.
Nah, ini sudah kita lakukan 2 minggu, kita ada semacam check assessment untuk masing-masing bandara kita.
Gambaran dari sisi pergerakan pesawat.
Kemudian penumpang ini, apa ada peningkatan Pak dibandingkan tahun lalu?
Jadi kami memperkirakan khusus untuk Bandara Internasional Soekarno-Hatta.
Setiap hari pergerakan pesawat take off dan landing di bandara ini kurang lebih sekitar 1.200-an.
Walaupun berbagai moda transportasi pilihan masyarakat kan sudah semakin bertambah ya.
Nah itu jadi.
Transportasi udara masih favorit lah buat masyarakat.
Dan rata-rata setiap hari penumpang yang datang dan pergi dari bandara ini kurang lebih sekitar 200.000 pergerakan penumpang.
Kalau melihat hasil evaluasi di tahun Nataru 2018, apa sih Pak yang sudah diperbaiki oleh Angkasa Pura II untuk bisa lebih baik di tahun ini?
Tahun ini kita lakukan digital expose yang memang ada beberapa area yang kita expose ya.
Satu yang kita expose itu adalah internal operation kita. Internal operation kebandarudaraan kita expose.
Terus yang kedua, kami juga expose termasuk ke teman-teman media yang berkaitan dengan
Jadi bagaimana pelayanan bus sampai ke toilet aja kita bisa monitor dan kita expose juga.
Ini di social media. Jadi kita punya software analytics ya, dan kemudian apa yang menjadi harapan dari masyarakat pengguna jasa di bandara.
Oke, itu langsung real time ya Pak ya? Real time.
Nah, kemudian yang kedua,
Dengan bantuan CCTV, ada kurang lebih sekitar hampir 2.000-an titik CCTV.
Wow, banyak ya, Pak.
Ya, baik di dalam kawasan bandara maupun di luar kawasan yang bisa kita monitor.
Seperti itu kan jalan akses ke masuk dan keluar dari bandara.
Itu bisa memberikan satu informasi yang berkaitan dengan early warning system detection kita.
Jadi kita bisa melakukan deteksi dini misalnya.
Nah, ini kepada penumpang.
Ini kan kemudian akan mempengaruhi Delay flight-nya kan. Data tadi.
Jadi ini yang kemudian dia saling bisa terintegrasi satu titik dengan titik lain antar stakeholders.
Sehingga kami bisa melakukan koordinasi dengan cepat.
Ada hal-hal baru apa lagi Pak yang sudah disiapkan?
Kalau tadi Bapak sempat bilang soal runway 3 yang dioperasikan tuh Pak?
Insya Allah 20 Desember operasi komersial dengan panjang 3000.

Juga akan kita operasikan.
Karena memang selesai konstruksinya, finalnya, kemudian sarana penunjang dan fasilitas pendukungnya memang bersamaan.
Ini dampaknya akan seperti apa sih Pak untuk penumpang?
Satu, itu akan memperbaiki on time performance.
Dua, itu kemudian memperbaiki dan lebih efektif, lebih efisien operasi maskapai.
Jadi yang sering holding di atas.
Atau yang kemudian yang.
Bergiliran untuk terbang, dan itu kan menghabiskan maskapai bahan bakarnya ya.
Itu lebih efisien.
Terakhir nih Pak.
Bagaimana pelayanan Nataru 2019 ini nih yang kita lihat sudah sungguh canggih dan juga penuh target perbaikan selalu dari Angkasa Pura II.
Bisa diterapkan tak hanya di Nataru dan Lebaran, Pak.
Tapi bisa di penerbangan sehari-hari gitu dalam kondisi normal.
Jadi saya setuju.
Konsep ini harusnya menjadi sebuah konsep dasar setiap keseharian operasi bandara.
Jadi safety-nya, security-nya.
Nah, yang ketiga itu adalah pelayanan operasi penerbangan.
Jadi di sinilah peran antar stakeholder tadi harus betul-betul terkolaborasi dengan baik.
Sinerginya harus jalan.
Jadi antar unsur tadi.
Authority itu ada kantor otoritas bandara, ada kantor kelayakan penerbangan, ada custom, immigration, karantina, ya, dan juga TNI Polri.
Oke, sukses buat Angkasa Pura II.
Semoga apa yang sudah direncanakan bisa diterima oleh penumpang dengan puas.
dan juga yang paling penting adalah keselamatan ya pak
Terima kasih Bapak. Ya, Mbak.
ya pak desi terima kasih
Sudah bersama CNN TV Indonesia.